Kini kita ke Jambi, warga terdampak kabut asap di Kabupaten Muaro Jambi.
Provinsi Jambi ramai-ramai mendatangi rumah oksigen yang difasilitasi Palang Merah Indonesia.
Warga mengeluhkan sesak nafas dan batuk akibat menghirup udara yang tidak sehat selama berhari-hari.
Palang Merah Indonesia Provinsi Jambi membuka rumah oksigen di dua desa di Kabupaten Muaro Jambi.
Yang paling dekat dengan titik api kebakaran hutan dan lahan, yakni di Desa Pematang Raman dan Desa Seponjen.
Rumah oksigen dibuka pada 3 Oktober hingga 10 Oktober.
Sejak dibuka, rumah oksigen ini dipadati warga yang terdampak kabut asap.
Apalagi Kabupaten Muaro Jambi merupakan wilayah terparah dilanda kabut asap di Provinsi Jambi.
Karena luasnya lahan gambut yang terbakar di daerah ini.
Yang paling merasakan dampak kabut asap merupakan anak-anak.

warga lanjut usia
Warga yang datang pada Sabtu sore rata-rata mengeluh mengalami sesak nafas dan batuk-batuk.
Warga diberi pelayanan oleh petugas PMI berupa pemeriksaan kesehatan, pemberian obat-obatan, dan susu steril.
Warga yang mengalami sesak nafas diberikan bantuan oksigen tabung.
warga yang diberi pelayanan oleh petugas pmi berupa pemeriksaan kesehatan pemberian obatan dan susu steril
Oksigen dibuka, sudah puluhan tabung dihabiskan untuk membantu warga yang mengalami sesak napas.
Mereka juga menyalurkan air bersih untuk warga yang dilanda kekeringan.
Karena ini asap rata-rata ya ISPA.
Bahkan kemarin ada satu masyarakat yang keluar asap sampai pingsan.
Kita bawa ke rumah oksigen dan alhamdulillah sudah membaik.
Selain memberikan pelayanan kesehatan, PMI juga mengadakan program dukungan psikososial.
Sosial untuk anak-anak yang terdampak kabut asap. Riki Ahmad, Muaro Jambi, Provinsi.